Warga Gaza untuk melakukan evakuasi dari Rafah Timur, dari sebelah Rafah Timur menuju ke daerah Al-Mawasi yang ada di kota Khan Yunis.
Jadi emang ada salah studi mengatakan bahwa perubahan iklim itu adalah threat atau ancaman terbesar yang non perang.
Daniel Wenas, ada Ekayana, semuanya Amin Priantono, semuanya lah.
dan jawabannya adalah menginformasi pelajar di bahasa mereka tentang opsi mereka
Sedangkan kalau yang kayak orang-orang musiman tuh banyak nyewa gerobak gitu.
Saat investor baru menginginkan keuntungannya,